Kakek akan memberikan kemampuan binatang hutan buatmu dan pergunakan.
Itu sebaik-baiknya. Kakek, kakek di mana? Lihat, dia manusia yang baik.
Dia menolong rusa yang terluka.
Kita tidak usah takut padanya.
Burung itu bisa bicara.
Itu, Pak, kopinya.
Pak, kok tumben ya si Anjar nggak ke masjid?
Biasanya dia sudah bangun loh subuh.
Dia kan rajin, Pak.
Tapi kenapa sampai sekarang dia belum keluar kamar?
Mungkin dia kecapean, Bu.
Kemarin kan dia habis bantuin Bapak di kolam ikan.
Iya juga sih, Pak.
Tapi nggak seperti biasanya.
Jangan-jangan dia sakit lagi, Pak.
Ya sudah, Ibu tengokin ke kamarnya.
Iya, sebentar ya, Pak.
Kamu gak apa-apa kan?
Masya Allah, Anjar.
Bapak siapa lagi?
Siapa perempuan ini?
Berani sekali kamu membawa perempuan ke kamar.
Demi Allah, Pak.
Anjir, nggak tahu siapa perempuan ini.
Tukang pukul kebo.
Tenang, tenang, tenang.
Ada apa ini?
Kenapa hujan-hujan begini ribut?
Warga di sini marah karena Anjar membawa wanita ke rumah Bapak.
Saya tidak melakukannya.
Kamu gak usah ngelak.
Semuanya udah jelas.
Bapak sama ibu lihat sendiri kan?
Dasar munafik.
Masih doyan main cewek juga?
Warga meminta agar Anjar diusir dari kampung kita.
Ini perlu bukti.
Aduh, Pak Lurah, bukti apa lagi?
Semua udah jelas.
Pak Lurah dulu katanya waktu kampanye mau menghapus semua perbuatan mesum di kampung kita.
Menclek.
Gimana tuh Pak Lurah?
Kalau memang warga menginginkan saya untuk pergi dari kampung ini.
Saya akan pergi.
Memang tidak ada kebijaksanaan yang lain, Pak.
Nak Anjar harus keluar dari kampung ini.
Dan dia boleh kembali jika sudah menikah.
Ibu ambilkan uang dan baju hangat untuk kamu.
Ngapain dia kasih ongkos?
Dia kan mau diusir.
Kenapa nggak sekalian aja suruh nginep di hotel?
Biar Anjar pergi sekarang juga.
Semoga semuanya berjalan dengan baik.
Doakan Anjar ya.
Sepertinya lukanya parah.
Aku.
pertama dia bisa
Kenapa sih, Bu?
Ibu pasti lagi mikirin Anjar ya?
Udahlah, Bu.
Lebih baik kita doakan.
Semoga dia baik-baik saja.
Kalau Anjar tidak melakukan apa yang dituduhkan warga.
Berarti kita berdosa, Pak.
Selama ini ajarkan anak yang baik.
Dia tidak pernah berbuat macam-macam, Pak.
Sekarang ini lebih baik kita pasrahkan semuanya pada yang di atas.
Sekarang kamu istirahat sini aja ya.
Aku biar nungguin kamu di sini aja.
Besok pagi mudah-mudahan kamu bisa sembuh.
Kijang, kamu kenapa?
Kamu gak apa-apa kan?
Anak muda, hatimu memang sungguh mulia.
Kau telah berhasil menolong binatang yang tak berdaya ini.
Aku tidak ada maksud apa-apa.
Anak muda, kamu jangan takut.
Sebagai balasannya kakek akan memberikan kemampuan binatang hutan buatmu.
Dan pergunakanlah itu sebaik-baiknya.
Kakek, kakek di mana?
Lihat, dia manusia yang baik.
Dia menolong rusa yang terluka.
Kita tidak usah takut padanya.
Burung itu bisa bicara.
Aku yang mengerti bahasa binatang.
Kenapa Bapak tega ngikat anak sendiri, Pak?
Karena percaya sama ramalan.
Terima kasih banyak ya.
Kalian baik sekali mau membawakan aku buah-buahan ini.
Tapi ini terlalu banyak.
Nanti aku bisa sakit perut.
Orang minta tolong. Aku harus menolongnya.
aku harus menolongnya
Karena pengaruh si peramal jahat.
Tolong lepasin aku, Mas Anjar.
Kamu nggak apa-apa?
Lihat nih, kelakuan anak kamu.
Masya Allah, Agam.
Bapak tuh suka gangguin orang tidur ya.
Kamu sekarang makin berani ya?